Kayaknya ada yang cemburu tuh karena aku disuapin sama tante.
Nggak tahu deh, cemburunya karena aku disuapin sama tante.
Atau karena makanannya dihabisin sama aku.
Putri mau disuapin ibu juga.
Enggak, Bu, udah biar dia aja yang kayak anak kecil.
Eh, jangan malu-malu. Biasanya nggak ada pangeran juga kamu manja kan?
Ibu, udah sini. Biar adil ibu.
Sampai kapan pun rasa trauma itu gak pernah akan hilang.
Aku sangat merindukan sosok mama.
Di saat papa udah gak peduli sama aku.
Andai mama gak pergi ninggalin aku secepat itu.
Ternyata banyak banget luka masa lalu yang dipendam sama batu bata.
Ternyata dia gak setegar kelihatannya.

Kayaknya ada yang cemburu tuh.
Karena aku disuapin sama tante.
Nggak tahu deh.
Cemburunya karena aku disuapin sama tante.
Atau karena makanannya dihabisin sama aku.
Putri mau disuapin ibu juga.
Udah biar dia aja yang kayak anak kecil.
Eh, jangan malu-malu.
Biasanya nggak ada pangeran juga kamu manja kan?
Ibu, udah sini.
Ibu gak mau juga nggak adil kan?
Ya, hitung-hitung aja sekarang ibu.
Jadi ngerasa punya dua anak balita.
Yang satu cantik.
Tapi cakep.
Usus goreng pasti salah satu anak yang paling beruntung di dunia.
Ibu yang sebaik.
Dan seperhatian itu sama dia.
Ya.
Maafin Papa, Pangeran.

Papa cuma pingin kamu dengerin omongan Papa.
Karena nyampurin urusan bisnis papa sama kehidupan kamu.
Ngapain pangeran nyimpen botol kosong ini di sini?
Ah, maaf ya, Tante lihat dulu.
Ini sih cepat sembuhnya.
Kan tante ada antibiotik diminum ya.
Supaya nggak infeksi.
Tante mau kamar dulu ya.
Emangnya nggak apa-apa kalau saya istirahat di sini?
Nanti si Us.
Maksud saya Putri.
Putri tidur di mana?
Putri nanti tidurnya sama tante aja.
Jadi gak apa-apa kok kamu di sini.
Tapi kalau perlu apa-apa.
Panggil ibu ya.
Tante karena biasa sama Putri doh.
Cuma sama Putri jadi biasa bilang ibu.
Kalau kamu memang mau panggil ibu.
Tante juga senang.
Ya, tante jadi berasa punya anak laki-laki kan?
Ibu kenapa baik banget sama saya?
Padahal saya kan udah jahat sama Putri.
Bahkan dulu Putri hampir dikeluarin dari kampus gara-gara saya.
Kalau masalah itu, ibu udah anggap selesai.
Karena ibu yakin kamu udah sadar kan kalau itu salah.
Dan ibu yakin kamu tuh orang baik.
Yaudah, sekarang kamu istirahat ya.
Karena ibu mau lihat kamu cepat sembuh.
Kalau aja ibu tahu.
Gue sengaja mau bikin anaknya jatuh cinta sama gue.
Karena gue mau balas dendam ke Rizky.
Ibu pasti gak akan sebaik ini sama gue.
Bisa-bisanya dia masih punya pikiran kayak gitu setelah apa yang ibu lakuin.
Lagian dia pikir gue bakal semudah itu apa jatuh cinta sama

Itu muka kenapa cemberut begitu, Put?
Ibu tuh harusnya gak usah terlalu baik sama dia, Bu.
Dia belum benar-benar berubah.
Kamu bisa ngomong begitu kenapa?

Jangan-jangan kamu dengerin suara hatinya ya?
Masa iya gue ceritain ke ibu soal rencana pangeran yang mau bikin gue jatuh cinta?
Put, kasih tahu ibu dong.
Aku nggak denger apa-apa, Bu.
Lagian pangeran mana punya suara hati.
Orang hatinya aja mati rasa.
Kamu tuh kalau ngomong ya sembarangan.
Lagian pangeran itu orang baik, Put.
Aduh, udah gak usah dibahas, Bu.
Kalau dia denger, yang ada dia kepedean lagi nanti.
Tapi ada baiknya sih, Bu, dia nginep di sini.
Aku jadi bisa tidur sama ibu.
Kan udah lama gak diklonin sama ibu.
Anak ibu ya, manjanya lagi datang ya.
Sekarang papa udah gak peduli sama gue.
Yang ada di pikiran papa.
Itu cuman gimana caranya bisnisnya bisa terus berjalan.
Lebih baik semua fasilitas gue dicabut sama papa.
Daripada gue harus datang ke acara Mel dan pura-pura baik sama dia.
Kok ada ya orang tua yang tega ngorbanin perasaan anaknya cuma demi kepentingan bisnis?
Kasian batu bata.
Dia pasti tertekan banget karena harus nurutin kemauan bokapnya.